Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan terus berupaya mempercepat pengakuan dan penetapan hutan adat di seluruh Indonesia.
Sejak 2016, jumlah hutan adat yang ditetapkan pemerintah terus meningkat setiap tahunnya.
Hingga 2019, sebanyak 49 unit hutan negara yang pengelolaannya telah diserahkan kepada masyarakat hukum adat setempat.
Selain meningkatkan partisipasi masyarakat, salah satu dari 5 skema program perhutanan sosial ini juga bertujuan untuk melindungi kearifan lokal tanpa menghilangkan fungsi lindung ataupun fungsi konservasi.
Hutan adat di Desa Tenganan Pegringsingan, Kabupaten Karangasem, Bali telah menjadi rumah bagi sekitar 600 jiwa secara turun-temurun.
Kearifan lokal berupa aturan adat atau awig-awig memiliki peran besar dalam pengelolaan hutan adat ini.
Bagi masyarakat di sini, hutan memiliki arti yang sangat penting, terutama untuk melindungi permukiman penduduk dari ancaman tanah longsor.
Kelestarian dan fungsi hutan yang masih terjaga hingga kini merupakan keberhasilan masyarakat desa adat Tenganan Pegringsingan.
Mengelola hutan dengan bertumpu pada aturan dan hukum adat setempat.
Hutan adat merupakan salah satu ya pengelolaan hutan yang bisa dikatakan baru dan bersejarah ya di Indonesia.
Konsep hutan adat ini bisa menjaga kelestarian hutan, kita bisa melakukan konservasi hutan, tapi dalam waktu yang sama.
Kita juga menjaga kelestarian kearifan lokal dan serta tradisi serta budaya masyarakat yang tinggal di kawasan hutan itu.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sejak tahun 2016 telah menerapkan ya konsep hutan adat ini jadi bagian dari penerapan program hutan sosial.
Dan pada awal tahun 2019 telah disahkan ya hutan adat khusus untuk desa.
Tenganan Pegringsingan ini yang berada di Kabupaten Karangasem di Bali.
Dan untuk mengetahui ya lebih lanjut lagi bagaimana pengelolaan hutan adat khususnya di Desa Tenganan Pegringsingan ini, telah hadir bersama saya Direktur Penanganan Konflik Tenurial dan juga Hutan Adat Muhammad Said.
Halo, apa kabar Pak Said? Ini salam lima jari.
Ini biasanya kalau kita bicara mengenai program hutan sosial ini ada 5 tipe ya.
Ada hutan kemasyarakatan, hutan kemitraan, hutan desa, dan salah satunya itu juga hutan adat.
Perbedaan Pak Said antara hutan adat dan hutan bentuk-bentuk hutan sosial lainnya apa persisnya?
Yang pasti dalam pengelolaan hutan adat ini bedanya dengan skema perhutanan sosial yang lain, yang lima tadi.
Bahwa dalam konteks hutan adat.
Pengelolaan hutan itu dilakukan oleh masyarakat hukum adat.
Itu yang paling membedakan.
Sementara yang lain itu boleh di luar konteks adat.
Ada yang pengelolaannya dilakukan oleh perorangan, ada yang dalam kelompok seperti koperasi.
Tetapi ada juga yang dikelola oleh lembaga desa.
Tetapi khusus untuk hutan adat, pengelolaannya dilakukan oleh masyarakat hukum adat.
Seperti contohnya di sini ya, desa adat ya Tenganan Pesingkringan yang memang sudah turun.
Temurun ya, ini merupakan salah satu desa yang istilahnya asli Bali ya.
Bali Aga yang jadi sudah tua.
Jadi hukum adatnya ini sudah cukup lama ya berlangsung di sini.
Nah, bagaimana mencocokkan antara hukum adat ini dengan program hutan sosial atau hutan adat itu?
Apa yang kira-kira yang dipadukan atau yang menjadi persyaratan?
Jadi yang sesuai dengan regulasi yang ada di kita.
Persyaratan untuk menetapkan suatu hutan.
Menjadi dengan status sebagai hutan adat itu adalah.
Yang pertama sekali memang bahwa masyarakat adatnya itu memang masih ada.
Yang kedua, dia punya wilayah yang jelas.
Wilayah teritorinya harus jelas, batas-batasnya sampai di mana.
Kemudian yang ketiga, dia harus hukum adatnya itu memang masih ada dan masih ditaati.
Dan yang keempat adalah bahwa masyarakat yang ada di sini masih.
Interaksi dengan lingkungan yang ada di sekitarnya, terutama hutan itu memang masih terjadi.
Jadi masih lekat ya hubungan antara masyarakat dan hutan di sekitarnya.
Mungkin bisa cerita sedikit Pak Said mengenai perjalanan ya.
Sehingga diakui lah istilahnya desa adat Tenangan Pegringsingan ini menjadi hutan adat.
Dan juga berapa luasnya dan berapa kira-kira porsi yang dialokasikan untuk menjadi hutan adat.
Dan di mana bisa bermukim atau di.
Lakukan kegiatan hutan lainnya.
Jadi prosesnya, yang pertama sekali sebelum pemerintah dalam ini Kementerian LHK.
Memberikan status sebagai hutan adat ini.
Yang pertama bahwa keberadaan masyarakat hukum adat Tenganan ini.
Terlebih dahulu harus mendapat pengakuan dari pemerintah daerah setempat.
Nah, itu sudah lama diperjuangkan istilahnya.
Ini sebenarnya pengajuannya belum terlalu lama ya.
Belum terlalu lama.
Hanya ketika memang sudah ada.

Pengakuan dari pemerintah daerah.
Maka kami di kementerian segera menindaklanjuti dengan melakukan kegiatan verifikasi di lapangan.
Untuk memastikan apakah memang masyarakat adat ini masih memenuhi kriteria-kriteria yang diatur tadi.
Perangkat adatnya masih ada.
Hukum adatnya masih hidup dan sebagainya.
Nah, kemudian dalam perjalanannya setelah itu dipenuhi.
Tim kami turun.
Dan terakhir itu di akhir Februari 2019 ini.
Kementerian menerbitkan satu keputusan sebagai penetapan hutan adat Tenganan ini.
Dengan sebenarnya luas wilayah masyarakat adat Tenganan ini ada lebih kurang 900 hektar.
Keseluruhannya, termasuk pemukiman yang ada di dalamnya.
Bagian hutan yang ada di dalam wilayah masyarakat adat Tenganan ini.
Ada lebih kurang 290 hektar.
Ini yang hutan inilah yang kemudian kita berikan status.
Sebagai hutan adat dengan fungsi sesuai dengan apa yang sudah berkembang yang selama ini dengan kearifan lokal masyarakat ada di sini.
Dijaga sebagai satu kawasan hutan dengan fungsi sebagai hutan lindung.
Karena sebagai sumber mata air dan sebagainya yang ada untuk kebutuhan masyarakat.
Nah, Pak Said sendiri ketika pertama kali melakukan ya istilahnya verifikasi apakah sesuai atau tidak.
Apa apa saja temuannya?
Bagaimana selama ini masyarakat juga menggunakan.
Hutan di sekitarnya, dan apakah ini bisa diteruskanlah istilahnya ke depan.
Dipertahankan atau mungkin dengan adanya status hutan adat ini ada yang perlu diubah ataupun ada kesepakatan baru yang perlu dipenuhi?
Yang pertama, kalau kita lihat hutan wilayah masyarakat adat Tenganan ini sebenarnya dia punya pengaturan ruangnya.
Ada wilayah yang memang betul-betul perlu dikonserv, perlu dilindungi.
Itu di daerah yang dilindungi, kemudian ada daerah yang relatif agak landai.
Kita lihat ada beberapa pohon kelapa nih di tempat yang agak landai.
Kemudian di tempat yang datar, di sana ada persawahannya termasuk permukimannya.
Kemudian ada beberapa kebutuhan masyarakat juga yang mereka ambil di dalam wilayah hutan yang ada di sini. Iya, Pak.
Kalau kita lihat ini kan hutannya sangat bagus sekali.
Masih rindang.
Sebenarnya kalau dari sisi kehutanan sebenarnya, wilayah ini tadinya bukan wilayah kehutanan.
Tetapi atas inisiatif dari masyarakat Desa Tenganan dengan dukungan dari pemerintah daerah.
Mereka mengusulkan untuk ditetapkan sebagai hutan adat sekaligus juga untuk mendapat penguatan status.
Nah, ini yang didapatkan dengan adanya penguatan status ini dan secara hukum itu apa yang berbeda?
Jadi ada semacam keberlangsungan atau kelanjutan yang mungkin mereka bisa pegang kan dengan adanya status hukum ini.
Dengan pengakuan sebagai hutan adat ini.
Tentu pertama bisa menjadi jembatan.
Jembatan juga untuk masuknya program pemerintah.
Kemudian kalau ada pihak yang mengganggu kawasan ini, pemerintah juga dalam hal ini.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan juga ikut juga memberikan penguatan.
Ikut menjaga status dari hutan adat yang sudah ditetapkan ini.
Kemudian juga penetapan hutan adat ini merupakan salah satu dari lima skema ini.
Untuk mengurangi konflik yang terjadi antara masyarakat adat dengan pihak lain.
Dengan adanya pengakuan ini maka konflik-konflik tadi.
Relatif sudah bisa kita.
Nah, selama ini khusus di Desa Tenganan ini ada konflik-konflik itu?
Pak Said sendiri melihat atau relatif terkendalikan karena sudah cukup lama ya di sini?
Sudah cukup lama dan sudah terkendali, sudah berjalan.
Jadi statusnya tinggal pemerintah menguatkan saja.
Apa yang sudah ada, kearifan lokalnya sudah berjalan.
Demikian baik dan konflik-konflik itu makanya.
Dengan adanya penguatan ini, jadi sebelum muncul ya.
Sebelum muncul dengan apa namanya pengaruh.
Dari luar ini kan sudah sejak awal.
Termasuk mungkin konflik dengan pemerintah daerah juga mungkin.
Apalagi dengan status itu penting ya, status itu memberikan istilahnya semacam pengakuan.
Nah, ini untuk selama lamanya atau ada batas waktunya, Pak?
Tidak ada batas waktu ini kalau kita bicara dengan konteks adat, beda dengan skema yang lain.
Yang biasanya kan 35 tahun.
Tahun. Kalau ada selamanya kita berharap.
Jadi dan itu memang sudah terbukti.
Saya pikir tenganan ini bukan hanya beberapa tahun ya.
Saya pikir sudah bahkan sudah ratusan tahun sudah berjalan ini.
Iya, dan ini mungkin hanya meneruskan ya.
Dan kita harapkan ke depannya juga kearifan lokal yang ada di sini.
Yang tentu saja sangat bagus.
Ya, kita harus lestarikan sebagai budaya ya.
Nah, hak dan kewajiban.
Nah, apa yang perlu dilakukan oleh baik pemerintah maupun juga masyarakat yang tinggal di sini?
Supaya ya aspek konservasinya terjaga, tapi juga ada.
Istilahnya masyarakat bisa mendapatkan benefit ya ekonomis dari pengelolaan hutannya itu sendiri.
Jadi yang pertama hak.
Nah, tentu karena sudah berjalan selama ini.
Hak-hak seperti misalnya untuk ada obyek-obyek untuk potensial untuk pengembangan wisata misalnya.
Itu masyarakat berhak untuk mengembangkan potensi potensi semacam itu.
Kemudian yang utama juga yang menyangkut kewajiban.
Kewajiban kalau wilayahnya ini sudah ditetapkan sebagai hutan lindung.
Ya, sebenarnya itu hanya penguatan saja.
Selama ini mereka sudah punya ketentuan.
Ada wilayah yang memang tidak diperkenankan untuk melakukan penebangan pohon.
Nah, sekarang dengan penetapan sebagai hutan lindung ini semakin kuat lagi.
Karena memang di aturan kita yang namanya hutan lindung tidak diperkenankan untuk melakukan penebangan.
Justru hukum adat itu bisa dijadikan sebagai hukum yang resmi lah.
Hukum untuk daerah.
jadi sudah sejalan ya dengan hukum adat ini
Sudah sejalan ini.
Pak Said, di Indonesia ini kan program istilahnya hutan sosial dan kemitraan ini kan berlangsung untuk seluruh Indonesia.
Nah, dengan dari lima macam skema itu, hutan adat ini bisa dikatakan berapa persen dan berapa jumlah wilayah yang akan dialokasikan untuk hutan adat?
Kita bersyukur nih sejak di awal pemerintahan kita yang sekarang ini sedang berjalan.
Tahun 2015 sejalan dengan terbentuknya Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Itu tadi Mbak Desi sudah menyebutkan di tahun 2016 untuk pertama kali pemerintah dalam tahun 2016 itu menerbitkan keputusan hutan adat sebanyak 8 lokasi.
Jadi terus terang saja kalau menyangkut masyarakat adat ini, kita tidak ada keraguan-raguan.
Apalagi model seperti Tenganan ini.
Sepanjang.
Eksistensinya memang betul-betul memang masih ada.
Kita tidak ada keraguan-raguan.
Di mana pun akan kita lakukan, dan contoh yang Tenganan ini rasanya hanya 1-2 bulan saja sudah bisa dikeluarkan keputusan pengakuannya.
Nah, Pak Said, contoh dari hutan adat yang karena Pak Said juga direktur penanganan termasuk konflik di situ.
Ada contoh-contoh di mana konflik merupakan salah satu unsur yang betul-betul harus diselesaikan dan ditangani.
Itu di mana mana saja?
Kalau kita lihat nih belakangan ini banyak sekali terjadi misalnya di Provinsi Jambi ya.
Di Jambi itu cukup banyak, cukup.
Malah mungkin sebagian besar dari hutan adat yang ada sekarang ini memang itu terbitnya di Jambi ya.
Di Jambi, dan kita tahu juga memang sebaran konflik juga di Jambi juga termasuk yang cukup tinggi.
Dan itu Apalagi di situ daerahnya biasanya dipakai buat lahan sawit, perkebunan dan lain sebagainya.
Dan juga ada pihak-pihak luar yang ingin ya.
Kemudian yang serupa dengan ini sama, tidak berkonflik sebenarnya.
Di Sulawesi Selatan itu ada Kajang.
Kajang itu hampir ke eksistensinya itu betul-betul memang masih sangat murni begitu ya.
Dan bahkan di sana itu wilayahnya pun juga sangat jelas, ada wilayah tertentu yang harus menggunakan atribut tertentu baru boleh memasuki wilayah itu.
Tapi biasanya bagaimana penanganan konflik ini dan juga transisi yang dari hukum adat sehingga di bawah skema hutan sosial di bawah KLHK ini mulus-mulus saja rata-rata dan tidak ada tantangan.
Yang agak dekat ya, di Lebak.
Di Lebak ini, di sana ada istilahnya kasepuhan.
Ada beberapa yang sudah mendapat penetapan.
Ada tiga sekarang di Kabupaten Lebak itu.
Itu selama ini memang ada.
Tarik menarik.
Apa namanya, konflik antara pengelola kawasan Taman Nasional yang ada di sana, Gunung Halimun Salak itu dengan masyarakat adat.
Dengan keluarnya SK penetapan hutan adat ini, relatif konfliknya sekarang sudah bisa diminimalisir.
Kalau di total berapa jumlah ya kawasan hutan adat itu sendiri yang ada di Indonesia?
Sudah 49 lokasi hutan adat. 49 Lokasi.
Dengan luas wilayahnya kira-kira berapa?
Kalau ini kan lebih kurang 500-an hektar ya.
Ya memang tidak terlalu luas ya.
Dan jumlah populasinya juga jumlah.
Populasinya juga tidak terlalu luas.
Kalau tidak salah di sini hanya 600-an.
Ratusan kepala keluarga ya.
Kepala keluarga atau jiwa ya? Jiwa.
Kepala keluarganya sebenarnya tidak sebanyak 200 sekian. Sehingga kalau kita
Jadi bisa lah lebih mudah lah untuk menanganinya dan juga melakukan pengelolaannya kan.
Itulah yang.
Ketika pemerintah memberikan keputusan ini, biasanya itu semua kita lakukan verifikasi di lapangan ya.
Apakah memang betul-betul supaya terlalu luas juga.
Kadang-kadang juga kemampuan masyarakat untuk melakukan pengelolaan ini juga pengontrolan, pengamanan dan sebagainya juga ada keterbatasan.
Apalagi banyak sekali sekarang tekanan-tekanan dari luar ya.
Istilahnya lahan itu banyak sekali pihak-pihak kan yang ingin istilahnya menguasainya.
Pak Said, targetnya sampai tahun 2020 ya, kalau tidak salah itu ada berapa jumlah hutan adat yang pemerintah?
Hutan adat sampai dengan tahun khusus tahun ini kita menargetkan itu 30 lokasi ya.
Sampai dengan bulan Mei kita sudah capai 16 ya.
Jadi setiap tahun ada tambahan.
Setiap tahun terus ada peningkatan, ada peningkatan.
Dan tahun depan juga terus kita akan tidak kurang dari 30 juga kita targetkan lagi.
Nah, Pak Said, ini kembali ke program pemerintah secara keseluruhan itu dari yang istilahnya ada konfliknya, ada masalah tenurialnya dan juga hukum adatnya dan lain sebagainya.
Itu bagaimana yang masih harus diperbaiki lah istilahnya, bagaimana yang masih harus disejajarkan atau selaraskan, dan juga apa tantangan terbesar dalam pengelolaan hutan adat ini?
Umum.
Tantangan terbesarnya ini saya ambil contoh di sini, ini agak unik juga saya melihat. Ini masyarakat adat yang begitu kuat menjaga adatnya, tetapi mereka tetap terbuka nih.
Kalau kita lihat segala macam teknologi pun mereka tidak tertutup.
Kendaraan sepeda motor ada kita temui di sini, aliran listrik kita temui di sini.
Nah, tantangannya ke depan ini bagaimana tetap kita memberikan untuk memastikan supaya.
Hal-hal yang mereka selama ini mereka jalankan dari si adatnya masih tetap terjaga dan terbebas atau mungkin tidak terpengaruh dengan situasi yang.
Pengaruh dari luar ya.
Pengaruh dari luar.
Kemudian ini juga harus kita cegah.
Ada juga di berbagai tempat mengatasnamakan ini adat, namun setelah kita coba turun ke lapangan, kita melakukan verifikasi, kadang-kadang juga memang sebenarnya itu.
Sebagian hanya diada-adakan, padahal sebenarnya mereka tidak eksis lagi.
Itu kan yang tidak diinginkan sebenarnya.
Oleh sebab itu verifikasi itu sangat penting ya, melihat lapangan itu.
Ini yang dilakukan Pak Said, mau tidak mau ya harus.
Harus ya, kita mendata. Yang pertama yang penting, yang sangat penting adalah yang pertama subjeknya.
Berapa besar populasi anggota masyarakat adatnya, kemudian wilayahnya di mana.
Karena kalau kita salah dalam menentukan.
Ini bisa menimbulkan konflik baru antara masyarakat adat dan itu rumit menyelesaikannya.
Apalagi kalau nanti ada istilahnya ya ini milik siapa dan lain sebagainya itu tidak jelas.
Kita tahu di tempat lain seperti di Papua harus sangat hati-hati kita.
Harus sangat hati-hati. Iya.
Baik, terima kasih banyak Pak Said, dan menurut saya apa yang kita bisa pelajari di sini adalah justru bukan saja kita melakukan konservasi terhadap hutan itu sendiri.
Itu merupakan hal yang penting, tapi juga melakukan konservasi dan pelestarian terhadap masyarakat dan budaya yang ada di sini.
Tentu saja terus harus kita jaga karena di sini banyak sekali yang kita bisa pelajari kearifan lokalnya dan juga ini merupakan bagian tentu saja dari keberagaman kita ya.
Sebagai orang Indonesia yang dengan ragam budayanya, tradisinya begitu banyak.
Nah, ini bisa dijadikan salah satu cara untuk kita melakukan konservasi.
Hukum yang jelas kepada masyarakat tinggal sini.
Terima kasih banyak Pak Said.
Dan mungkin kita juga perlu nanti melihat ya contoh-contoh hukum dan juga hutan adat di tempat lain.
Iya, Kinsight akan kembali. Tentu saja kita ingin lebih tahu lagi bagaimana masyarakat di sini mengelola kawasannya, terutama hutannya, dan juga apa-apa saja keunikan yang bisa didapatkan.
Ya, di Desa Tenganan Pegeringsingan di Kabupaten Karangasem, Bali ini. Tetaplah.
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Desa Adat Tenganan Pegeringsingan di Kabupaten Karangasem di Bali.
Nah, sejak bulan Februari ya tahun 2019 ini, kawasan ini ditetapkan sebagai kawasan hutan adat di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Apa artinya ya setelah kawasan ini dinyatakan sebagai hutan adat dan apa-apa saja yang membedakan pengelolaannya dengan pengelolaan hutan-hutan di tempat lain.
Setelah hadir bersama saya salah satu dari kepala desa di Desa Tenganan Pegeringsingan ini ya, namanya Pak Iwayan Sudarsana.
Tapi katanya akrabnya dipanggil Pak Arsan.
Dan kita berada di sini pas ketika ada festival Tenganan ya.
Pak Arsana, seperti kita ketahui ini kan desa adat ini sangat unik ya, beda dengan kawasan Bali yang lain.
Jadi dari segi pengelolaannya secara administrasi itu juga beda, memiliki hukum adat sendiri juga berbeda.
Nah, setelah ditetapkanlah kawasan ini sebagai hutan adat, jadi ada pengakuan dari pemerintah. Ini mungkin kira-kira bisa dijelaskan sedikit ya.
Mengenai bagaimana kawasan ini dikelola, baik masyarakatnya dengan lingkungan sekitar ataupun secara administrasinya dengan pemerintahan daerah.
Ya, terima kasih, Ibu.
Sebelumnya perkenalkan diri, dalam struktural kami di Desa Adat Tenganan Pegringsingan, saya selaku Kliang Adat.
Salah satu di antaranya karena kami.
Berkecimpung di struktural adat itu ada 6 orang yang memegang keputusan.
Jadi Kliang ini semacam pemimpin gitu.
Sepertinya seperti itu, Ibu.
Jadi kami di Tenganan Pegeringsingan sangat mensyukuri apa yang menjadi warisan dari budaya leluhur.
Jadi kami di sini sangat menjunjung tinggi aturan aturan adat seperti awig-awig itu sendiri.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai.
Apa hukum adat atau aturan adat yang unik di sini yang juga tentu saja membedakannya dengan kawasan Bali lainnya?
Dan apalagi di sini katanya memang asli di sini.
Turun temurun ada di sini.
Seperti apa yang dibilang orang tua kami di sini, kami sangat menjunjung tinggi aturan adat.
Baik itu hutan adat, perlindungan hutan adat.
Yang sampai saat ini kami diperhatikan oleh pemerintah dengan penetapan hutan adat.
Itu kami sangat berbangga sekali dan berterima kasih terhadap pemerintah yang sudah melirik kami.
Keberadaan kami di Desa Adat Tenganan Pegringsingan.
Justru itu harapan dari kami, mudah-mudahan ke depannya hutan yang kami warisi itu menjadi tonggak.
Kami dalam melakukan upacara, karena kami di Bali mengenal adanya Trihita Karana.
Jadi itu penyebab terciptanya kebahagiaan.
Jadi hubungan antar manusia, antar sesama, hubungan antara manusia dengan alam.
Jadi alam itu sangat berperanan penting untuk kehidupan.
Kami dalam berupacara.
Jadi kami sangat mensyukuri sekali atas penetapan hutan adat kami di Desa Adat Tenganan Pegeringsingan.
Nah, selama ini bagaimana khususnya dengan memanfaatkan atau ya hidup di tengah alam ini?
Bisa diberikan contoh penggunaan lahan di sini, Pak Arsana?
Bagaimana misalnya memanfaatkan atau menggunakan hutan maupun lahan yang ada di sini.
Digunakan untuk apa apa saja dan bagaimana caranya?
Terima kasih, Ibu.
Dari beberapa wilayah yang kami warisi di sini, itu merupakan wilayah yang abadi.
Hutan abadi, sawah abadi, dan sampai kapan pun peradaban ini berlangsung.
Mudah-mudahan hutan kami itu tetap abadi. Jadi dalam. Tetap.
Tetap jumlah yang sama.
Tanpa mengurangi rasa hormat dan tidak mengurangi rasa.
Kecil hati kami untuk ke depannya mempertahankan hutan itu sendiri.
Jadi karena kami hubungan manusia dengan alam itu sangat kami menghormati alam.
Jadi alam itu sangat mendukung kami dalam melaksanakan ritual upacara.
Sebagai contoh, untuk hari ini kami melakukan upacara besar yang namanya upacara sambah.
Jadi kami juga mendapatkan pengakuan dari pemerintah terkait dengan upacara.
Perang Pandan.
Jadi dalam simbolis perang pandan itu bukannya berperang.
Tetapi berperang dalam terhadap diri kita sendiri.
Dan berperang itu adalah persembahan terhadap ide Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa.
Yang manifestasinya adalah Dewaning Payudan, itu Betara Indra.
Jadi kami mempergunakan sarana dari alam.
Yang terkenalnya sekarang menjadi Perang Pandan.
Yang justru itu kami adalah kami mendapat pengakuan itu awal dari sebelumnya itu bahasanya adalah mekare-kare.
Jadi Mekare-kare itu pada dasarnya itu adalah buah, kara artinya buah.
Ya, jadinya kami melakukan persembahan yang terdapat dari alam, dari hutan.
Dan kami persembahkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa.
Dan ini nanti seterusnya akan demikian ya.
Dan juga kalau saya lihat ini pengakuan pemerintah ini sebenarnya hanya memang justru kita yang banyak, pemerintah yang banyak belajar dari hukum adat yang selama ini berlangsung.
Bagaimana masyarakat di sini menjaga keseimbangan kehidupan dengan alam, menghormati alam sekitarnya dan lain sebagainya.
Tapi kalau sekarang ini saya lihat juga di sini banyak wisatawan ya, baik lokal maupun mancanegara.
Ini rata rata bagaimana kehidupan masyarakat di sini?
Dari mana mendapatkan pencarian?
Mata pencariannya.
Iya, kami juga sangat bersyukur lahir sebagai warga adat di sini.
Jadi kami sangat mensyukuri dengan rahmat Tuhan.
Dengan wilayah yang sangat strategis.
Justru itu peradaban kami ke depan itu dilirik oleh para wisatawan.
Karena kami sangat mempertahankan.
Seperti di awal kami bilang, sangat menjunjung tinggi aturan adat.
Justru itu kami melaksanakan kebudayaan.
Itu bukan karena pariwisata.
Jadi pariwisata itu ada karena budaya.
Dan bukan sebaliknya, Ibu.
Budaya itu ada karena pariwisata.
Kami sangat menerima hal itu.
Bahwa kami harus mempertahankan apa yang namanya.
Dan cukup terbuka ya terhadap wisatawan.
Selain itu dari mana mata pencarian utama?
Ya, yang kami pendapatan tradisional kami di sini itu adalah dari alam. Khususnya dari sawah tentu saja.
Terutama dari pendapatan tradisional yang kami warisi di sini.
Terkait dengan program Bapak Jokowi.
Selamat untuk Pak Jokowi yang terpilih.
Kami bersyukur kami mendapat sertifikasi juga dari hutan adat.
Dan kedua, kami memiliki 255 sekian hektar sawah.
Yang sampai saat ini masih utuh dan abadi.
Itu.
Pendapatan tradisional kami selain pariwisata, Ibu.
Jadi masih rata-rata petani dan wisatawan yang datang lumayan ya, cukup banyak.
Itu bisa dikatakan berapa persen ya dari pendapatan daerah ini, Arsana, dari wisatawan?
Ya, itu rata-rata ya, Ibu.
Jadi kami di sini memberikan pengelolaan terhadap anak-anak kami di sini.
Pemuda-pemudi kami di sini.
Truna Daha kami di sini.
Jadi pengelolaan pariwisata kami serahkan.
Yang itu murni masuk ke desa adat, Ibu.
Jadi setelah di desa adat.
Jadi kami bekerja sama dengan instansi pemerintah.
Saya tertarik ini Bapak Arsana sebagai salah satu dari pemimpin ya desa ini.
Bagaimana pengelolaannya dan apakah ada pembagian tugas dan mungkin hak atau kewajiban setiap warga yang tinggal di sini?
Karena kalau setahu saya jumlahnya juga ya relatif tidak terlalu besar ya.
Jumlah populasi yang ada di sini.
600-an ya kalau tidak salah ya.
Iya, jadi pendataan kami di sini tidak terlalu banyak, Ibu.
Karena kami di sini kelahiran dan kematian itu sangat seimbang.
Bagian dari menjaga keseimbangan ya.
Apa pun itu, karena kami juga sangat.

Karena kami mempunyai kerajinan yang sekarang banyak sudah mengenal dengan kain tenun geringsing.
Jadi itu pewarnaan itu sangat didukung oleh alam.
Tanpa alam kami tidak akan bisa berbuat apa-apa, Ibu.
Jadi dalam struktural kami di sini itu ada pemerintahan yang namanya sesepuh atau penasehat.
Itu ada posisi 5 orang.
Terus di bawah itu kami ada enam orang.
Lewat apa? Karena memang turun temurun atau ada semacam pemilihan yang dilakukan untuk memilih?
Tata krama kami di sini.
Jadi kami dalam struktural itu senioritas.
Jadi urutan perkawinan.
Jadi tahapan-tahapan itu kami lalui bertahun-tahun sebelum kami mendapatkan posisi jabatan untuk saat ini.
Yang 6 orang.
Yang terus bawahannya itu ada 6 orang juga yang namanya Bahan Tebenan.
Selaku pengontrol kami di Kliang.
Nah, setelah itu bawahannya itu ada.
12 orang itu juga melakukan kegiatan ritual setiap upacara, setiap kegiatan-kegiatan di adat.
Untuk warga adat Tenganan Pegeringsingan itu melakukan tenaga-tenaga persiapan.
Ya, seperti itu struktural kami di sini.
Jadi jelas ya ini fungsi dan lain sebagainya.
Yang selebihnya itu menjadi krama gumi.
Kami terbagi menjadi tiga golongan.
Ada krama desa.
Itu mantan dari Krama Desa.
Dan keseluruhan, secara keseluruhan ada pendatang yang tinggal di sini.
Waktu ada erupsi Gunung Agung mereka dikasih kesejahteraan di sini.
Atas dasar kemanusiaan mereka dikasih menempati lahan-lahan di sini.
Itu termasuk krama gumi pemaksan.
Namanya Gumi Pemaksan.
Kami punya tiga kelompok itu.
Jadi kami menjadi satu di sini.
Dalam kapasitas kalau orang Bali di sini itu satu paibon gitu.
Jadi secara keseluruhan pemaksaan itu jadi satu.
Bagaimana menjaga jumlah populasi?
Karena ya saya lihat ini kan daerahnya kan terbatas ya.
Total lahannya sekitar 900 hektare.
Dan itu sudah pembagiannya juga sudah jelas ya.
Yang mana kawasan sawah, yang mana hutan.
Dan untuk pemukimannya juga yang mana.
Nah ini selama ini bagaimana ya menjaga supaya jumlah populasinya tidak.
Jadi ini pertanyaan yang.
Sangat kami harapkan ke depannya.
Karena di awal kami sudah sampaikan bahwa warga adat Tenganan Pegringsingan itu sangat menjunjung tinggi aturan adat yang namanya awig-awig.
Jadi secara struktural, tertulis, itu jelas.
Dan warga adat itu sudah paham antara bisa melakukan perbuatan atau pelanggaran itu ada sanksinya.
Justru itu kami sangat mempertahankan dan menjunjung tinggi aturan adat tersebut.
Termasuk mungkin jumlah anak.
Itu relatif, itu yang kuasa, Ibu.
Itu dalam artian itu alam.
Jadi kami di sini tidak melakukan hal-hal seperti KB.
Karena dari dulu jumlah populasinya kan seimbang gitu.
Apakah banyak yang dari masyarakat adat yang misalnya keluar atau rata-rata ketika keluar kembali lagi itu bagaimana?
Itu karena mengenyam pendidikan.
Kami sangat mendukung untuk warga kami di sini untuk menggali ilmu setinggi-tingginya.
Tapi tanda kutip ingat dengan keberadaan kami di sini untuk melanjutkan peradaban.
Jadi itu bisa dihitung jari, Bu.
Jadi tetap mereka akan kembali ke desa asal muasal mereka.
Jadi siapa lagi kalau bukan kita yang akan pertahankan.
Salah satunya contohnya Pak Arsana ya, pendidikannya di sini bagaimana? Ada sekolah sampai?
Ya, kalau di sini kami hanya mempunyai SD, Ibu.
Tetapi selebihnya dalam struktural kami di sini kami memiliki kebudayaan yang masih lestari.
Kami juga punya pasraman.
Di sana kami mendapatkan pembinaan-pembinaan terkait dengan hutan adat, terkait dengan adat istiadat.
Pada saat pendewasaan meningkat dewasa, sejak dini kami sudah dikasih pembinaan oleh orang-orang tua kami di sini.
Untuk mempertahankan tradisi budaya, selain pendidikan ilmu dari sekolah, kami juga mempunyai pesraman, Ibu.
Kalau desa ini sendiri Pak Arsana ini selama menjabat, kira-kira apa yang menjadi prioritas?
Apa yang perlu diperhatikan?
Jadi siapa pun pemimpin, siapa pun yang memegang jabatan kekuasaan, itu pasti ada visi dan misinya, Ibu.
Jadi kami di sini satu misi dan visi kami satukan.
Jadi kami harus membangun dan mempertahankan tradisi, adat, dan budaya kami di sini.
Yang paling penting untuk dibangun dan juga dipertahankan apa?
Ya, dari di awal sudah kami sampaikan juga, itu yang kami sangat pertahankan itu menjunjung tinggi aturan adat, Ibu.
Dan itu cukup banyak ya aturannya?
Itu ada 61.
Jadinya 61 pasal.
Maaf, jadinya kami di sana berguru dari pasal per pasal.
Jadi terkait dengan hutan adat, terkait dengan perkawinan kami di sini diatur segalanya dalam aturan adat tersebut.
Dan itu sampai sekarang di rata-rata dipatuhi atau ada juga yang mungkin?
Melanggar? Dan kalau melanggar.
Namanya manusia, Ibu, tidak sesempurna dewa.
Jadi kami pasti ada kekurangan dan kelebihan, kekhilafan.
Jadi dari sekian permasalahan yang kami alami selama menjabat di sini ya kami lebih banyak melaksanakan dengan kekeluargaan, musyawarah mufakat.
Itu yang menjadi tonggak kami di sini.
Tetap keputusan itu ada dalam permusyawaratan untuk mencapai mufakat.
Nah, dengan adanya pengakuan ini, kira-kira apa yang perlu di.
Dipertahankan lah khusus untuk.
Ya, jadi ke depannya kami mengingat kembali kepada regenerasi kami.
Untuk anak-anak cucu kami ke depannya untuk melanjutkan peradaban ini.
Itu harapan yang paling besar kami harapkan.
Siapa lagi kalau bukan anak cucu kita ke depan untuk mempertahankan tradisi, aturan adat.
Yang terpenting hutan adat kami biar tetap lestari sampai kapan.
Sejauh ini bagaimana kerjasama dengan pemerintah daerah, dengan pemerintah secara keseluruhan?
Kami sangat berterima kasih terhadap instansi pemerintah, KLHK-nya juga yang sudah memperhatikan kami di sini.
Ya, jadi kami sudah sangat-sangat dibantu terkait dengan pembibitan untuk mempertahankan.
Hutan adat kami untuk tetap lestari.
Jadi kami sudah diberikan bibit-bibit tanaman upakara yang kami tiap hari kami melakukan ritual di desa.
Jadi kami biar memiliki tumbuhan-tumbuhan yang sebagai pendukung untuk sarana upakara.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai keunikan atau kekhasan dari hutan adat di sini, Pak Arsana.
Dan juga apa yang bisa didapati dan bagaimana masyarakat memanfaatkan ya hasil hutan itu.
Dalam aturan adat itu ada aturan yang tidak tertulis juga.
Tetapi sudah menjadi komitmen kami di desa adat, itu sudah menjadi kewajiban keseharusan kami untuk mempertahankan itu.
Dalam aturan adat itu.
Jadi dalam hutan adat itu kami memiliki 4 pohon yang mempunyai nilai lebih.
Dalam artian kami memiliki pohon durian, pohon kemiri, ada pohon keluak, dan pohon tahap.
Jadi setiap berbuah itu tidak boleh dipetik.
Jadi setiap berbuah itu warga adat bisa memungut barang siapa pun warga adat.
Memungut, tapi tidak boleh memetik.
Itu untuk kesejahteraan warga adat, Ibu.
Ya, itu warisan dari leluhur.
Jadi apalagi kami tidak boleh memanjat lagi.
Yang kedua, kami dilarang menebang tanpa izin.
Ya, itu kami sudah diwarisi dalam aturan adat tersebut.
Jadi setiap menebang
Menebang tanpa izin.
Betul, tidak boleh menebang tanpa izin.
Itu harus lapor ke desa adat.
Nah, biasanya kalau diberikan izin itu alasannya apa?
Ya, kalau diberikan izin, senantiasa itu sudah ada kontrol ke lokasi.
Bahwa kayu itu layak tebang atau tidak.
Layak dalam artian itu kayunya sudah mati.
Dan sudah tua.
Yang kedua, yang namanya pengapih.
Itu setiap daunnya itu atau penjarangan.
Setiap daunnya itu berhimpitan.
Jadi itu dikasih menebang satu.
Dalam tiga pohon dikasih menebang satu pohon.
Yang ketiga, maaf, itu setiap ada pernikahan baru.
Antara warga lokal maupun yang mengambil keluar.
Itu diberikan hak untuk menebang kayu yang masih hidup.
Untuk dibikin bangunan tradisional kami di sini.
Ya, itu aturan adat kami.
Tapi tanda kutip kami di sini tidak boleh menebang sekehendak hati.
Ini untuk mengontrol dan juga untuk menjaga kelestarian.
Kalau ada yang melanggar apa?
Kalau.
Seperti di awal kami bilang, kami tidak sempurna dewa.
Mungkin ada kehilapan.
Jadi seandainya kalau ada pelanggaran.
Jadi kami sudah mempunyai payung hukum juga.
Setelah nanti dapat penetapan hutan adat kami di desa adat.
Juga memiliki payung hukum yang namanya aturan adat itu sendiri.
Jadi di sana jelas.
Bahwa pelanggaran itu pasti kena sanksi.
Dan dengan denda uang kepeng.
Itu sangat-sangat memberatkan kami.
Kalau kami seandainya ada warga.
Yang melakukan pelanggaran. Dan itu pernah.
dan itu pernah terjadi
Sementara ini kami hanya dengar kabar aja, Ibu.
Kami tidak etis, kami mengungkap.
Jadi ya kami sebagai warga adat sekarang hanya menerima.
Asal menerima dan tidak mengarahkan warga untuk tidak melakukan hal tersebut.
Tapi sanksi sosialnya mungkin sangat dirasakan ya.
Sampai sekarang ini aturan hanya untuk boleh memungut dan lain sebagainya.
Dipatuhi ya rata-rata.
Sampai detik.
Masuk oleh anak-anak.
Sampai detik ini warga adat maupun pendatang itu tidak akan berani berbuat pelanggaran.
Terutama yang pendatang itu kalau memungut itu ada sanksinya juga gitu.
Jadi memungut itu hanya orang yang tinggal di sini yang boleh?
Kami di sini kalau pendatang.
Leluhur kami bilang juga itu atas dasar kemanusiaan.
Seandainya jatuh pada saat itu mereka lewat.
Jadi diberikan untuk, tetapi harus dimakan di bawahnya.
Tidak boleh dibawa pulang.
Tapi selama ini dengan memungut itu, kalau orang lokal di sini harus dimakan atau bisa dijual?
Dijadikan sumber mata pencarian dari empat pohon yang nilainya lumayan.
Karena terlalu banyak ya Ibu, nanti kalau.
Apalagi duren kan, duren kan.
Ya itu yang paling disukai masyarakat.
Saya sendiri senang sekali dengan durian.
Kalau setiap berbuah, jadinya itu warga adat itu menginap di bawah pohon.
Siapa pun warga adat bisa menempati.
Siapa duluan dia dapat untuk menempati satu pohon dari beberapa hutan adat yang terlindung ini.
Jadi mustahil untuk kita konsumsi, Bu.
Karena ada acara kalau setiap panen musim itu mungkin pemudanya minta izin ke desa adat untuk memohon satu hari.
Untuk apa namanya istilahnya orang sini itu untuk ngerampak gitu istilahnya.
Jadi mereka dikasih keleluasaan untuk menempati satu hari.
Itu ribuan, Ibu.
Mustahil untuk kami konsumsi.
Wow, dan itu akhirnya dijual kan?
Ya, pada akhirnya ya dibagi ke masyarakat.
Mungkin kalau personal ya mereka jual.
Jadi hutannya di sini makanya kelihatan begitu rindang, begitu.
Masih utuh, Ibu.
Masih utuh ya.
Dan ini justru bisa dijadikan contoh ya bagaimana kita melakukan konservasi dan pelestarian terhadap hutan itu sendiri.
Mungkin apalagi kira-kira yang diinginkan khususnya untuk lebih baik lagi bekerja sama dengan pemerintah daerah dan KLHK, apa yang masih perlu?
Jadi harapannya kami itu sangat menghormati sekali alam.
Jadi tolong bantu kami gimana untuk mempertahankannya.
Yang kedua, karena kami memiliki hutan yang curam, ekstrim tempatnya.
Justru kalau ada hujan lebat itu pasti ada sedikit tergerus.
Jadi jalan-jalannya tergerus.
Untuk mencapai tempat lokasi itu juga sedikit ekstrim.
Jadi ke depannya kami sudah berbenah dengan tenaga manual untuk memperbaiki jalan-jalan dan tangga.
Tangga menuju ke hutan itu.
Harapan kami dari pemuda-pemudi kami di sini sebagai pengelola pariwisata akan mengembangkan trekking, jalur trekking, Ibu.
Mudah-mudahan realisasi ke depan jalannya sudah diperbaiki biar pengunjung bisa nyaman.
Itu harapan kami.
Tapi fasilitas selama ini masih tetap ya ada, bagus atau apa saja mas?
Ya, sampai saat ini kami melakukan ritual upacara Usaba Sambah.
Itu para daha atau teruni, pemudi.
Jadi mereka melakukan ritual ke hutan.
Jadi sangat-sangat ekstrim jalannya, Ibu.
Sampai saat ini, waktu hujan lebat kemarin itu sudah tergerus.
Jadi mungkin harus dibangun ya jalan.
Betul, Ibu harus dikembalikan mungkin jalan-jalannya itu seperti terasering, tangga.
Itu harapan kami.
Biar pemuda-pemudi kami bisa melakukan upacara ke hutan.
Dana desa selama ini ada diterima?
Sangat juga membantu kami, dana desa kami juga kami seiring sejalan dengan dinas.
Jadi kami terus melakukan musyawarah mufakat bersama, mencapai mufakat bersama.
Jadi apa pun pembangunan kami di sini, kami duduk bersama.
Dan kami melakukan kegiatan-kegiatan di dinas juga bersama-sama.
Dan sementara ini kami.
Terima itu pembangunan-pembangunan dana desa itu rabat jalan.
Membangun fasilitas, infrastruktur.
Tapi pada saat ini belum ke hutan gitu.
Di desa dulu.
Ya, kita harapkan pemerintah daerah juga bisa membantu ya membangun.
Karena upacara ini merupakan bagian yang sangat penting.
Suatu keharusan, Ibu.
Kalau masuk ke hutan, sementara itu jalannya kurang bagus, curam.
Dan mungkin ke depannya kita harapkan ada yang membantu.
Terima kasih banyak, Pak.
Semua, terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini mengenai pengelolaan hutan adat di Desa Adat Tenganan Pegeringsingan di Kabupaten Karangasem.
Ini merupakan daerah yang sangat unik.
Pulau Bali itu juga unik ya.
Tapi di daerah ini justru lebih unik lagi.
Karena ini merupakan desa adat yang sudah ratusan tahun ya.
Turun temurun tinggal di sini, menjaga kelestarian alamnya, menjaga keseimbangan hidupnya, memiliki hukum adat.
Dan juga tentu saja justru dalam pengelolaan hutannya banyak yang kita bisa pelajari.
Cara melakukan konservasi, menghormati alam dan juga tidak menebang pohon atau melakukan hal-hal yang sifatnya eksploitatif.
Dan bagi Anda yang berwisata ke Bali, tentu saja ini merupakan salah satu destinasi wisata yang penting ya.
Jangan sampai dilewatkan di Desa Adat Tenganan Pegringsingan di Kabupaten Karangasem di Bali.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan tentu saja jangan lupakan kita bisa disaksikan di cnnindonesia.com dan juga di YouTube kita Insight with Desi Anwar.